Telah terbukti, maka menurut kami tidak perlu kami membuktikan dakwaan berikutnya.
Sebelum kami tiba pada hal yang pada tuntutan kami, maka kami kemukakan hal-hal yang memberatkan.
Hal yang memberatkan, terdakwa merupakan residipis dalam kasus terorisme yang membahayakan kehidupan kemanusiaan.
Terdakwa adalah penggagas, pembentuk dan pendiri Jamaah Ansor Daulah.
Organisasi yang jelas-jelas menentang Negara Kesatuan Republik Indonesia yang dianggapnya kafir dan harus diperangi.
Terdakwa adalah pengganjur penggerak kepada pengikutnya untuk melakukan jihad, amalia teror.
Melalui dalil-dalilnya sehingga menimbulkan banyak korban aparat.
Perbuatan terdakwa telah mengakibatkan banyak korban meninggal dan korban luka berat.
Perbuatan terdakwa telah menghilangkan masa depan seorang anak yang meninggal di tempat kejadian.
Serta 5 anak mengalami luka berat yang dalam kondisi luka bakar yang sulit dipulihkan kembali.
Pemahaman terdakwa tentang sirik demokrasi telah dimuat di internet dalam blog www.milaibrahim wordpress.
Yang ternyata dapat diakses secara bebas sehingga dapat mempengaruhi banyak orang.
Sedangkan hal yang meringankan, menurut kami tidak ditemukan hal-hal yang meringankan dalam perbuatan terdakwa.
Berdasarkan uraian-uraian di atas, kami jaksa penuntut umum pada Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Dalam perkara ini.
Dengan memperhatikan ketentuan undang-undang yang bersangkutan.
Baik KUHAP dan Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2007.
Tentang penetapan Perpu Nomor 1 Tahun 2002.
Tentang pemberantasan tindak pidana terorisme menjadi undang-undang.
Menuntut supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang memeriksa dan mengadili perkara ini memutuskan.
Menyatakan terdakwa Oman Rohman alias Aman Abdurrahman alias Abu Sulaiman.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana terorisme.
Sebagaimana dalam dakwaan ke-1 primer.
Melanggar pasal 14 Jungto pasal 6 Perpu nomor 1 tahun 2020.
Sebagaimana telah ditetapkan menjadi Undang-Undang Dasar.
Menjadi undang-undang berdasarkan Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003.
Tentang pemberantasan tindak pidana terorisme menjadi undang-undang.
Melanggar pasal 14 jungto pasal 7 Perpu nomor 1 tahun 2020.
Sebagaimana yang telah ditetapkan menjadi undang-undang berdasarkan.
Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003.
Tentang pemberantasan tindak pidana terorisme menjadi undang-undang.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Oman Rohman alias Aman Abdurrahman alias Abu Sulaiman.
Dengan pidana mati.
Tiga, menyatakan barang bukti yang telah disita.
Berupa barang bukti yang disita dari terdakwa Oman Rohman dirampas untuk dimusnahkan.
Barang bukti yang disita dari TKP peledakan bom Jalan Tamrin.
Dikembalikan dan dipergunakan dalam perkara atas nama terpidana Dodi Suridi.
Barang bukti yang disita dari TKP peledakan bom di Terminal Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Dipergunakan dalam perkara lain atas nama Kiki Muhammad Iqbal.
Barang bukti yang disita dari peledakan bom gereja HKBP Oikumene Samarinda.
Dikembalikan dan dipergunakan dalam perkara atas nama Juhanda alias Joe.
Barang bukti yang disita dari tersangka Zainal Ansori dikembalikan dan dipergunakan dalam perkara atas nama Zainal Ansori.
Yang disita dari Kiki Muhammad Iqbal dikembalikan dan dipergunakan dalam perkara lain atas nama Kiki Muhammad Iqbal. Barang bukti yang disita dari tersangka Gilmar Omar alias Omar.
Dikembalikan dan dipergunakan dalam perkara lain atas nama Gilmar Omar alias Omar. 4. Meneruskan permohonan para korban bom di Sarinah Jalan Tamrin Jakarta Pusat dan bom di Kampung Melayu Jakarta Timur.
Agar majelis hakim dalam putusannya.
Membebankan kepada negara melalui Menteri Keuangan.
Republik Indonesia untuk memberikan hak kompensasi.
Para korban yang perhitungan dan pengajuannya.
Disampaikan melalui LPSK dengan rincian sebagai berikut.
Denny Mahyeu sebesar Rp132.430.000.
Suhadi sebesar Rp28.900.000.
Dodi Maryadi sebesar Rp33.750.000.
Laili Herlina sebesar 203 juta.
Maisi Sabardia sebesar
claudia sebesar rp dua puluh sembilan enam ratus sembilan puluh lima
Agus Kurnia sebesar Rp54.128.000.
Hairil Islami sebesar Rp41.340.000.
Muhammad Nurman Permana sebesar Rp29.879.000.
Dwi Siti Ramdoni sebesar Rp104.820.000.
Budiono sebesar Rp40.450.000.
Suminto sebesar Rp32.812.
Dame R. Sialo sebesar Rp51 juta.
Susi Afrianti sebesar Rp119.855.000.
Nugraha Agung Laksono sebesar Rp32.400.000.
Membebankan kepada negara untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikianlah tuntutan pidana ini kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini.
Jumat tanggal 18 Mei 2000.
Tim jaksa penuntut umum.
Pembelaan secara tersendiri atau diserahkan penasihat hukum?
Kami tadi setelah kami maka kami masing-masing akan mengajukan.
Pembelaan, karena itu kami minta satu lagi.
Tuntutan dari jaksa penuntut umum kepada.
Kalau nggak ada, ini bisa dipinjamkan lebih dulu.
tapi si sawahfully
Ya.
semoga harus jatuh badu
jangan ke sana
Sudah? Sudah ya.
Selanjutnya yang mulia.
Untuk kepentingan pembelaan kami minta waktu 1 minggu.
Minggu ya. Baik.
Jadi kita sepakati sidangnya 8.30 ya.
Biar lebih cepat gitu, hari Jumat ya.
diminta jumat berarti hari ini delapan belas tujuh dua puluh lima
18 tambah 7, 25. 25, hari Jumat tanggal
Penasihat hukum, terdakwa, penuntut umum, kita semua.
Ada.
Tiga di situ tuh.
Yang ngamanin keluar ya.